Golden Boy teh artinya apa sih?
Karena kalau kita membaca novel-novel yang berkualitas,
Pada saat penulis bercerita tentang suatu peristiwa.
Justru yang terbayang oleh kita itu adalah peristiwa lain.
Nanti kita suruh dia untuk menuliskan cerita yang lain.
Lalu kita lihat hasilnya.
Yaudah kalau gitu Popon lanjut beresin ya.
Ada apa kamu ke sini?
Membicarakan pernikahan Dede sama Sobri.
Ada rencana apa lagi kamu sekarang, Kemi?
Masih ada 3 hari lagi untuk merusak rencana pernikahan.
Cucu saya.
Kita ini orang tua.
Kita pasti senang menikahkan anak cucu kita.
Tapi apa pun rencana kita, sebaiknya dibicarakan.
Supaya saya bisa terlibat untuk membantu.
Misalnya perlu biaya besar.
Tinggal bilang, jangan takut.
Ya, maksud saya ini kan memerlukan biaya besar.
Saya kan pengen juga ikut membantu.
Kalau air mau bikin pesta, silakan.
Saya setuju-setuju saja.
Tinggal R kasih tahu.
Saya akan setuju.
Assalamualaikum Mimin manis.
Ini cuy, Ama cuma mau mengingatkan.
Kamu jangan jualan dulu ya.
Kan kamu beberapa hari lagi mau menikah.
Ini pesan dari apa, cuy?
Cilok cihuy mah 500-an.
Kasian kalau Kang Encuy nggak boleh jualan, Ama.
Kang Cuy kan harus bantu-bantu.
Kang Encuy teh tinggal di rumah Kang Koswara.
Dia tinggal diam aja di rumah.
Tapi yang penting kan kita sudah ngejalanin perintah apa.
Daripada nanti apa?
Marah marah sama kita ya.
Motornya sudah bersih, Kang Aceh.
Saya cuma pengen naik motor Kang Aceng aja.
Buat apa, Kang?
kamu kan udah bersihin motornya saya ini

Saya cuma pengen naik motor Kang Aceng aja.
Boleh ya?
Hah.
Boleh ya, Kang?
Tapi saya teh nggak punya kuncinya, Tang.
Gak pegang kuncinya.
Saya cuma pengen naik motor Kang Aceng aja.
Iya, tapi buat apa?
Gak buat apa-apaan, Kang Aceh.
Saya coba pengen duduk-duduk aja di motornya Kang Aceng.
Yaudah, sok aja tuh.
Terima kasih, Kang Aceng.
Tadi opa Ustadz keren bingit.
Opa Ustadz tahu nggak? Pasti sekarang si Oma Eros lagi kagum bingit sama Opa Ustadz.
Yup, bener Opa Ustadz.
Nah. Nah, itu. Yuk. Om, om, om.
Beda sekali dia tadi.
Kayak Kemet yang dulu.
Gak usah dipesta-pestain, Mak.
Nanti teh berantem lagi.
Soalnya tinggal 3 hari lagi, Mak.
Kalau ada pesta kan bagus deh.
Komandante lagi memecahkan kode bahasa kelompok konspirasi global, Rod.
Golden Boy teh artinya apa sih?
kode bahasa kelompok konspirasi global
Kok Esi masih ragu ya, A?
Masalah warung nasi.
Kalau kontrak kerja Esi nggak diperpanjang lagi.
Datanya pasti udah masuk ke komputer.
Iya, Esi nggak akan bisa kerja lagi.
Harus nunggu penempatan baru.

Seperti berjudi.
Kalau warung nasinya nggak laku.
Kita mau hidup bagaimana?
Kita.

Yakin ya.
Kita ini punya niat yang baik.